Kalau kita lihat sebenarnya Pak Erick, waktu di China itu dramanya luar biasa.
Sampai ketika coach STY berdebat dengan wasit. Pak Erick tadi bilang ini satu bahasa Prancis, satu bahasa Korea.
Dan kemudian STY diganjar kartu merah.
Itu cukup lama dan sebenarnya pemain juga mulai keluar lapangan.
Ada indikasi bahwa pemain Indonesia mau walk out.
Menurut Pak Erick di situ ada pembicaraan seperti apa atau situasi seperti apa?
Ya memang waktu itu saya juga teriak dari podium, ayo tetap main.
Saya rasa kita juga nggak boleh gini, ada kezoliman kita harus lawan.
Tapi kalau kita walk away, saya rasa ya kita ngorbanin sepak bola yang lebih besar lagi gitu.
Gara satu kejadian atau dua kejadian justru kita men-setback sepak bola kita yang satu tahun ini sedang berkibarnya gitu.
Karena memang sempat dikatakan bahwa.
Ernando bilang, kami waktu penalti kedua sempat mau walk out untuk keluar lapangan.
Tapi anak-anak menunjukkan sikap yang positif.
Pak, hebat juga ya anak-anak ini, mereka tetap Nah, ini yang saya bilang.
Padahal sebenarnya bisa dibilang drop banget.
Makanya kalau tadi Rosi tanya.
Apa review fisik dan mental.
Bayangkan mental udah segini tebelnya aja masih, ya itulah memang tidak mudah.
Dan ini generasi emas kita yang harus kita rawat, kita pupuk.
Jangan juga tadi kita menghancurkan mereka dengan juga mungkin kita sebagai organisasi.
Ya, ataupun kita sebagai masyarakat yang menghakimi berlebihan baik secara tim ataupun secara individu.
Di dalam situasi yang jelek, kalah dan bagus.